Saat ini pedagang kaki lima di Malioboro telah beroperasi 100%.
Namun wisatawan yang datang diprediksi baru mencapai 30% dibanding sebelum pandemi.
Hal ini terjadi setelah adanya pelonggaran PPKM di Yogyakarta.
Meski kenaikan pendapatan pedagang kaki lima belum sebanding dengan jumlah pengunjung.
Penghasilan mayoritas pedagang naik sekitar 20%.
Situasi di Yogyakarta yang dinilai semakin kondusif.
Diharapkan segera mengembalikan geliat wisata ke titik normal.
Di Sragen, Jawa Tengah, Menteri Pariwisata dan Ekonomi Kreatif Sandiaga Salahuddin Uno.
Akan segera membuka tempat wisata di kawasan Pasar Budaya Sangir.
Hal tersebut disampaikan saat ia berkunjung ke Desa Wisata Sangiran, Desa Krikilan.
Sandi yang datang berkunjung dicegat oleh puluhan ibu dari kelompok dagang.
Yang mengeluhkan ekonomi mereka.
Karut marut sejak pandemi karena ditutupnya.
Museum Manusia Purba Sangiran.
Padahal pendapatan terbesar diperoleh dari pengunjung museum.
Para pedagang pun berharap Menparekraf Sandiaga Uno.
Bisa terus membantu usaha kecil di tengah pandemi.
Pemerintah juga akan membuka kembali Bali sebagai tujuan wisata internasional.
Mulai 14 Oktober mendatang.
Pada tahap awal, hanya wisatawan dari 6 negara yang diizinkan masuk.
Adapun masa karantina bagi wisatawan asing yang masuk ke Bali.
Juga diwacanakan dikurangi dari 8 hari menjadi 5 hari.
Karantina wisatawan asing akan dilakukan di lebih dari 35 hotel.